Dan hingga hari ini banjir masih merendam kawasan perumahan di Pondok Gede Jatiasih, Bekasi.
Banjir menerjang setelah tanggul yang berada mengelilingi perumahan jebol.
Produser lapangan Maria Sarjana memiliki laporannya.
Banjir yang mengenangi kawasan perumahan Pondok Gede, Jatiasih, Bekasi ini masih terus berlangsung hingga saat.
Tadi malam sempat air surut, namun pada pukul 22.30 waktu Indonesia bagian Barat kembali.
Air datang dan akhirnya menggenangi kawasan di 20 rukun tetangga dan juga 3 RW ini.
Tanggul yang jebol diperkirakan akibat dari pembangunan tanggul yang tidak sesuai dengan ketentuan.
Warga mengaku ada tanggul yang justru berisi pasir.
Bukan murni batu bata maupun benda-benda yang memang seharusnya untuk pembangunan tanggul.
Dan di sini banyak warga yang masih memilih untuk bertahan di dalam rumahnya.
Karena untuk menjaga harta benda yang berada di dalamnya.
Dan mereka juga mengaku kekurangan makanan.
Karena memang persediaan di dalam rumah tidak begitu banyak makanan.
Sehingga dari Basarnas, kemudian dari Brimob juga terus hilir mudik untuk memberikan ransum makanan.
Sejak semalam hingga tadi pagi.
Dan juga terjadi beberapa evakuasi.
Bahkan tadi ada sempat balita yang dievakuasi karena memang sedang mengalami.
Dan Anda bisa melihat di sebelah kiri saya ini adalah kawasan dan
Ada satu warga yang Pak.
Pak, kenapa sih milih tinggal?
Bukannya milik karena tidak ada apa namanya, tidak ada jalan lain lagi.
Ya, memang pengakuan warga tidak ada jalan lain lagi, tetapi kesehatan tetap jadi nomor satu seharusnya di banjir seperti ini.
Karena air banjir merupakan air yang kotor.
Kemudian banyak kuman yang nantinya.
Juga bisa menyebar ke seluruh tubuh.
Maria Sarjana, Jati Asih, Bekasi.